Enggak, bapaknya enggak apa-apa. Bapaknya enggak apa-apa.
Hadi, seorang pria lanjut usia ini terjebak di dalam toko sepatu miliknya.
Di Jalan Majapahit, Mojokerto, Jawa Timur selama 2 hari.
Saat ditemukan, lansia itu dalam kondisi tergeletak.
Di lantai beralaskan kardus tanpa menggunakan celana.
Lansia berusia 70 tahun itu berhasil dievakuasi.
Saat sejumlah petugas pemadam kebakaran pemerintah Kota Mojokerto, Jawa Timur.
Berupaya membuka paksa pintu toko sepatu itu.
Menggunakan gergaji mesin pada Selasa malam.
Butuh waktu sekitar 1 jam untuk bisa membuka pintu toko itu.
Terjebaknya lansia di dalam toko setelah tetangganya melapor ke petugas pemadam kebakaran.
Dugaan sementara lansia itu tertinggal di dalam toko.
Sementara ini kita koordinasi dulu sama yang pemilik toko.
Kalau tidak salah mungkin tertinggal atau tertinggal di dalam toko.
Masalahnya sudah usia lanjut orangnya.
Lansia yang tak sadarkan diri itu selanjutnya dibawa ke Rumah Sakit Gatoel Kota Mojokerto.
Guna menjalani perawatan.
Sutomo Raharjo, Mojokerto, Jawa Timur.